Sorry ya, abisnya selama aku di Jakarta aku udah berkali-kali ketemu orang jahat.
Sampai aku udah gak bisa ngebedain mana yang niat baik sama aku dan mana yang niat jahat sama aku.
Jadi, kamu udah nggak tahan di Jakarta. Dan kamu balik ke Ciamis, iya?
Kamu kok tahu aku dari Ciamis?
Kamu ini sebenarnya siapa sih?
Ya ampun. Jadi dari tadi tuh kamu nggak sadar kalau kita pernah ketemu, ya?
Saya turut prihatin atas kondisi ibu.
Tapi biar bagaimanapun juga, ibu harusnya hati-hati dengan keadaan bayi ini.
Ibu harus menjaganya.
Saya tahu ibu memang masih muda.
Tapi biar gimana kan ibu adalah seorang ibu.
Dok, suhunya semakin tinggi, dok.

Sebaiknya Ibu dan Mas mengurusi dulu administrasinya.
Agar anak ini bisa kami tangani lebih baik lagi dan mendapatkan kamar untuk malam ini.
Ah, yaudah, kita harus administrasi sekarang ya.
Gak mau, aku mau sama Vino.
Kamu lihat aku. Kamu harus kuat, kamu nggak boleh kayak gini.
Dan kamu nggak boleh gagal untuk menjaganya.
aku belum gagal
Masa.
Gak ada seorang ibu pun yang nyerah demi anaknya.
Ya udah, sekarang kita urus administrasinya.
Biar dokter meriksa Vino. Ya.
Gimana aku bisa bayar rumah sakit ini?
Aku nggak mungkin lagi pinjam sama kantor.
Yaudah, kamu tunggu sini ya.
Aku ke resepsionis sebentar.
Selamat malam, Sus.
Iya, malam, Pak.
Ada yang bisa saya bantu?
Ini semua karena Mami dan Dika.
Kalau Vino sembuh.
Aku gak akan balik ke kampung.
Sebelum dia kembali ke kakek dan neneknya.
Apa kamu hamil luar nikah?
Jadi selama ini urusan kamu bukan kamu.
Tapi orang tua kamu.
Aku mau panggil mereka aja gimana?
Bukan gitu kejadiannya.
Lagi pula aku udah gak punya orang tua.
aku gak punya orang tua
Selama ini aku dirawat sama uwa aku.
Aku sakit setelah ngelahirin.
Makanya keluarga almarhum suami aku yang lebih banyak ngurus dia.
Kalau emang kayak gitu kejadiannya.
Kamu gak perlu nyalahin diri kamu kayak gini.
Dan aku yakin kok.
Allah pasti akan ngasih kesempatan kedua buat kamu.
Yaudah, aku bantu kamu isi formnya ya.
nanti kamu tinggal tenang tenang aja

Oke.
Dalam kondisi Vino butuh aku gini.
Aku harus ngaku sebagai Mita.
Atau enggak gini aja deh.
tapi kenapa bebeda dengan orang lain
teman teman tahu sampai kata itu
Gitu.
Kalau nggak ada kartu identitas atau
Bakalan susah urus administrasinya.
Dia harus dapat pertolongan segera mungkin.
Biar masalah KTP dan administrasi.
Biar jadi urusan aku aja ya.
Kamu kenapa sih baik banget sama aku?
Kamu tuh kenapa sih?
Niat aku tuh sama kamu tulus.
Tapi kalau semua berpikirannya nggak
Enggak tentang aku.
Abisnya selama aku di Jakarta.
Aku udah berkali-kali ketemu orang jahat.
Sampai aku udah gak bisa ngebedain.
Mana yang niat baik.
Sama aku dan mana yang niat jahat sama aku.
Kamu udah gak tahan di Jakarta.
Dan kamu balik ke Ciamis.
Kamu kok tahu aku dari Ciamis?
Kamu ini sebenarnya siapa sih?
Dari tadi tuh kamu nggak sadar.
Kalau kita pernah ketemu.
Waktu diangkut aku pernah ketemu kamu.
Aku kasih kamu roti sama minuman.
Tapi kamu marah-marah sama aku.
Dan menuduh aku sebagai perampok.
Ya, atau mungkin.
Mukaku nggak gampang diinget kali ya.
Jadi nggak berkesan.
Untung sebelumnya dia nggak pernah tahu.
Siapa namaku sebenarnya.
Dan kayaknya dia orang baik.
Aku urus administrasi dulu ya.
Kamu tunggu di sini aja.
Makasih ya. Duh, Wisnu ke mana ya?
Aku belum sempat bilang makasih lagi sama dia.
Kamu cepat sembuh ya, Nak.
Supaya tante gak khawatir terus kayak gini.
Besok aku nggak akan bisa ngantor.
Gimana caranya aku bisa dapat uang tambahan lagi?
Tante, Mama gak akan ke mana-mana.
Kamu tenang aja ya.
Mama akan berusaha setengah mati.